Berikutnya, Wakil Bupati Way Kanan Lampung Edward Antoni meninggal dunia akibat COVID-19.
Sebelumnya almarhum sempat menjalani perawatan di Rumah Sakit Umum Abdul Muluk, Bandar Lampung selama 6 hari.
Selama dalam perawatan, kondisi almarhum naik turun karena memiliki penyakit penyerta yakni diabetes mellitus.
Wakil Bupati Way Kanan Lampung, Edward Antoni meninggal dunia di ruang isolasi di Rumah Sakit Umum Abdul Muluk, Bandar Lampung.
Sekitar pukul 4.50 pada Minggu pagi.
Edward Antoni meninggal dunia dalam usia 62 tahun.
Jenazah almarhum diperlakukan sesuai dengan prosedur COVID-19.
Setelah dibersihkan, jenazah dimasukkan ke dalam peti kayu.
Jenazah almarhum akan dimakamkan di tanah kelahirannya di Desa Ramsai, Kecamatan Waituba, Kabupaten Waikanan, Lampung.
Edward Antoni dinyatakan terkonfirmasi positif COVID-19 sejak Agustus.
Pasien terkonfirmasi positif COVID-19 yang ke-310 di Lampung ini memiliki riwayat perjalanan.
Ke Jakarta. Sudah hampir sepekan di sini. Awalnya kondisi baik, tapi karena mungkin usia juga, jadi kondisinya menurun. Semalam juga.